Ini masih mengenai kasus mutilasi di Tangerang RI, Eva.
Ini saksi kunci kasus mutilasi berhasil diamankan oleh polisi.
Setelah melakukan olah tempat kejadian perkara kasus mutilasi di Tangerang, Banten.
Ya, itu adalah titik terang begitu ya untuk menemukan siapa pelaku pembunuhan.
Saksi kunci tersebut membantu pelaku utama membuang potongan tubuh korban.
Jajaran Polresta Tangerang dan Polda Metro Jaya menggelar olah tempat kejadian perkara.
Di kontrakan korban mutilasi pada Kamis sore.
Polisi mengatakan sudah menangkap saksi kunci berinisial RI.
Ri ini merupakan orang yang membantu pelaku utama untuk membuang potongan tubuh korban.
Ke beberapa tempat di Tiga Raksa Tangerang Banten. Ini cukup krusial juga perannya ya.
Satu saksi kunci yang membantu sudah diamankan Polsek Cikupa.
Kami dapat keterangan penting yang bersangkutan membuang potongan tubuh korban.
Tapi tidak mengetahui sementara keterangannya perbuatan pelaku.
Sedangkan pelaku sedang kami cari, kami kejar.